Pulang Kampung Go Mudik Update bersama saya, Beni Dermawan.
Dan selanjutnya kita akan pantau situasi arus mudik Lebaran 2023 bersama dengan rekan kami di lapangan.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Albi Pratama di jalur arteri Karawang, Jawa Barat.
Selamat siang, Albi.
Albi, bagaimana kondisi lalu lintas di hari Lebaran pada hari ini, Albi? Silakan.
Selamat siang, Benny.
Terlebih dahulu saya ucapkan minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin.
Dan selamat merayakan Hari Raya Idul Fitri 1444 Hijriah bagi umat muslim yang merayakan pada hari ini.
Dan Benny, terkait dengan situasi arus lalu lintas di kawasan jalur Pantura Karawang, Jawa Barat pada hari ini,
bertepatan dengan hari raya idul fitri tanggal dua puluh dua april dua ribu dua puluh
Tadi saya melakukan pemantauan di dua lokasi.
Yang pertama adalah di kawasan pusat kota Karawang.
Di mana dari pantauan yang saya lihat bahwa terlihat ada sedikit keramaian dari masyarakat.
Untuk melakukan kegiatan ataupun aktivitas mudik lokal.
Walaupun sejumlah pertokoan ataupun tempat-tempat perbelanjaan masih tutup.
Tapi masyarakat ini terlihat sudah ada mobilitas yang dilakukan.
Ini adalah hal yang lumrah terjadi pada saat hari pertama Lebaran.
Jadi selepas melaksanakan ibadah sholat Idul Fitri pada pagi hari,
Sekitar pukul 10 sampai dengan siang hari ini.
Masyarakat ini mulai melakukan kegiatan untuk berkunjung ke keluarga.
Ataupun sanak saudara mereka yang berada di satu kota yang sama. Nah, ini.
Terjadi di kawasan jalur-jalur pusat kota yang ada di Karawang.
Sendiri, di mana tadi keramaian saya melihat ada di beberapa titik-titik simpul.
Seperti misalnya di lampu persimpangan.
Lalu juga di gerbang masuk menuju sejumlah area perumahan-perumahan ataupun pemukiman.
Tetapi kepadatan yang terjadi tidak sampai membuat kemacetan yang begitu panjang.
Karena ada juga sejumlah polisi lalu lintas dari Polres Karawang.
Melakukan pengaturan di kawasan pusat kota Karawang sendiri.
Lalu untuk area yang kedua.
Di mana situasi arus lalu lintas sampai saat ini di jalur Pantura.
Dari arah Jakarta.
Menuju ke sejumlah tempat seperti misalnya jalur Pantura.
Dan juga berbelok ke arah kanan untuk menuju ke jalur selatan.
Pada hari Sabtu ini terlihat ramai lancar.
Meski begitu, sejumlah kendaraan dari arah Jakarta.
Yang digunakan oleh para pemudik.
Baik itu roda 4 dan juga roda 2.
Di mana roda 2 ini masih cukup mendominasi.
Masih terlihat adanya pergerakan mudik.
Kalau misalnya tadi bisa saya gambarkan.
Masih ada beberapa pengendara roda dua.
Yang menggunakan sepeda motor dengan atribut yang cukup lengkap.
Seperti akan melakukan perjalanan jarak jauh.
Dengan ada beberapa barang bawaan di belakang.
Nah, ini sesuai dengan prediksi yang disampaikan.
Oleh Kepolisian Lalu Lintas Polres Karawang, Jawa Barat.
Walaupun puncak arus mudik di jalur Karawang sendiri.
Sudah terlewati pada tanggal 19 April malam.
Sampai dengan tanggal 20 April 2023 pagi hari.
Yang mana ada lebih dari 280 ribu unit kendaraan.
Para pemudik yang melintasi kawasan arteri Karawang.
Untuk menuju ke jalur Pantura dan juga jalur ke selatan.
Ini memang diprediksi masih akan terus terlihat.
Jumlah pemudiknya pada Hamin 1 kemarin.
Sampai dengan hari ini.
Walaupun jumlahnya tidak sebanyak pada hari puncak.
Nah, diprediksi hari ini sendiri masih akan ada perjalanan mudik.
Masyarakat dari arah Jakarta dan juga sekitarnya.
Menuju sejumlah tempat tersebut.
Karena kalau misalnya kita mengingat kembali.
Masih tersisa ada 4 hari lagi libur.
Di mana pada hari ini, hari Lebaran.
Lalu besok Lebaran kedua dan juga tanggal 24.
Dan juga 25 April yang merupakan hari terakhir cuti bersama.
Tetapi pemerintah dalam hal ini Menteri Perhubungan.
Kemarin memprediksi bahwa pada Lebaran tahun
2023 ini, Benny, akan ada dua gelombang arus balik yang terjadi.
Yang pertama adalah pada tanggal 25 April.
Yang mana ini akan dimanfaatkan oleh para pemudik.
Untuk kembali ke Jakarta ataupun sekitarnya.
Karena memang pada tanggal 26-nya sudah harus kembali masuk bekerja.
Dan gelombang kedua diprediksi akan terjadi pada tanggal 30 April 2020.
Yang mana ini dimanfaatkan oleh sejumlah pemudik.
Yang memperpanjang masa cutinya.
untuk kemudian masuk kembali pada tanggal satu mei dua ribu dua puluh tiga nanti

dan juga untuk kembali masuk ke jakarta
jadi ini adalah hal yang akan terjadi
Diimbau untuk mulai kembali.
Melakukan perencanaan arus balik.
Mulai dari rute mana yang akan dipilih.
Dan juga tanggal berapa mereka akan kembali.
Karena dengan begitu mereka akan bisa melakukan perjalanan mudik.
Dengan aman dan juga lancar.
Tanpa harus terlibat kemacetan di hari-hari.
Yang memang diprediksi akan menjadi puncak arus balik sendiri.
Dan kita harapkan semoga para pemudik yang saat ini
Sudah sampai di kampung halaman.
Tengah berkumpul bersama keluarga dengan sukacita.
Bisa kembali lagi ke tempat asal mereka masing-masing.
Seperti di Jakarta dan juga sekitarnya.
Juga dengan keselamatan.
Dan juga dengan rasa sukacita ketika mereka kembali ke tempat asal.
Sebelum melakukan aktivitas rutin mereka di hari kerja nanti.
Baik, Albi, informasi menarik tadi.
Albi, apakah Anda juga mendapatkan informasi?
Nanti semakin sore atau semakin malam ini akan semakin ramai.
Dan juga ada lokasi wisata yang juga harus diwaspadai pemudik begitu.
Karena pastinya juga akan ada warga yang berlibur begitu ya.
Ya Benny, terkait dengan
Tempat wisata memang sampai saat ini.
Informasi yang saya terima dari pihak kepolisian lalu lintas.
Memang belum bisa dipastikan apakah akan buka atau tidak.
Karena mengingat dari pagi sampai dengan siang hari ini.
Sejumlah tempat-tempat pertokoan ataupun perbelanjaan sendiri masih tutup.
Dan diprioritaskan untuk masyarakat yang ada di Kota Karawang sendiri.
Melakukan silaturahmi ataupun mudik lokal.
Dan inilah yang akan diamankan oleh pihak kepolisian.
Tetapi pihak kepolisian memprediksi bahwa mulai besok ataupun lusa.
Sepertinya beberapa tempat-tempat perbelanjaan ataupun kuliner.
Dan juga tempat wisata yang berada di
Wilayah Kabupaten Karawang.
Dan juga sekitarnya seperti misalnya Purwakarta ataupun Subang.
Mungkin sudah bisa mulai dilirik oleh para pemudik yang ada di sini.
Untuk berwisata ataupun berlibur bersama keluarga.
Sehingga masyarakat juga harus mulai memperhitungkan.
Tanggal berapa mereka akan berwisata.
Dan ke mana saja mereka akan melakukan perjalanan.
Baik, terima kasih Albi informasinya.
Dan juga tadi juga untuk para pemudik yang ingin kembali ke ibu kota.
Juga harus menentukan begitu tanggal-tanggalnya.
Supaya tidak terjebak kemacetan yang parah.
Albi, dan juga selamat merayakan Idul Fitri.
Selamat bertugas kembali.
Dan demikian Pulang Kampung Go Mudik Update kali ini.
Bagi Anda yang tengah mudik, selalu berhati-hati di jalan.
Saya Beni Dermawan, selamat siang.